Sebanyak 34 orang tim nasional Indonesia U17 mengikuti latihan di lapangan Senayan, Jakarta.
Rangkaian latihan mencakup vertical jump, speed, dan yo-yo test untuk menguji ketahanan fisik skuad Garuda Muda.
Hasil dari latihan ini digunakan sebagai acuan untuk program pemusatan latihan di Jerman.
Pelatih Timnas U17 Bima Sakti mengaku puas dengan progres anak asuhannya.
Meskipun masih terdapat kekurangan yang harus ia perbaiki.
Progresnya udah ya puas, tapi kita kan harus selalu mengupgrade terus kondisi mereka.
Kemudian performa mereka yang paling terpenting.
Dan yang sering saya sampaikan ya mereka yang paling penting mengerti game plan kita yang sudah kita latih selama ini.
Pemain belakang sekaligus kapten timnas U17 Iqbal Gwijangge menyebut dia dan rekan timnya sangat antusias dengan pola latihan.
Sejauh ini pemain sangat antusias sekali setiap latihan kita.
Selalu menerima apa yang akan diberikan pelatih karena kita tahu juga itu untuk kita sendiri dan untuk tim agar bisa menjadi lebih baik.
Yang paling penting kita selalu memberikan maksimal di setiap latihan maupun pertandingan agar itu menjadi habit kita untuk Piala Dunia nanti.
Timnas U17 akan berangkat ke Jerman tanggal 17 September untuk menjalani pelatihan terpusat.
Selain pelatihan, Timnas U17 akan melakukan rangkaian pertandingan uji coba dengan tim Bundesliga dan tim negara lain.
Komposisi pemain yang terdapat dalam timnas U17 saat ini juga masih bisa saja.
Skema awal jumlah pemain yang akan dibawa ke Jerman sebanyak 30 orang, termasuk dua orang pemain diaspora.
Namun sistem promosi dan degradasi dalam seleksi timnas U17 membuka kesempatan untuk komposisi ini berubah.
Semua tergantung kualitas dan kontribusi para pemain.
Hasil drawing Piala Dunia U17 2023 menempatkan timnas Indonesia berada di grup A bersama dengan Ekuador, Maroko, dan Panama.
Bima Sakti dan Iqbal optimistis.
Timnas Indonesia U17 memiliki.
Peluang menampilkan terbaik selama fokus dalam persiapan.
Dan kita bersyukur juga, alhamdulillah kita berada di grup A yang kita anggap semuanya juga kuat, peluang besar, dan saya pikir semuanya punya peluang yang sama.
Dan saya sudah sampaikan ke pemain semuanya, mereka punya tekad yang kuat untuk bisa memberikan yang terbaik.
Terus matangkan lagi persiapan di sini dan juga nanti kita akan latihan di Jerman.
Kita persiapkan terus.
Dan matangkan agar di Piala Dunia nanti kita bisa lebih siap lagi.
Piala Dunia U17 akan berlangsung di empat kota di Indonesia.
Tanggal 10 November hingga 2 Desember 2023 mendatang.
Fajar Bolivia, Jakarta.